Lima kendaraan terlibat kecelakaan beruntun di ruas jalan tol Jagorawi Cibubur, Jakarta Timur, kilometer 10.700, Rabu pagi.
Tiga mobil mengalami kerusakan pada bagian depan.
Kecelakaan bermula ketika sebuah truk towing yang mengangkut mobil sedan tiba-tiba berhenti di bahu kiri jalan tol saat lalu lintas padat.
Akibatnya, sebuah minibus yang berjarak dekat menghantam bagian belakang truk yang diikuti tiga kendaraan lain.
Dalam peristiwa ini, pengendara truk box menderita luka ringan.
Namun penyelidikan kasus kecelakaan beruntun ini tak dilanjutkan oleh Satlantas Jakarta Timur.
Karena para pengemudi yang terlibat memilih menyelesaikan dengan cara kekeluargaan.
dan sudah berupaya mengeram untuk keterangan pengemudunya namun dari belakang tetap berlaki dengan kendaraan avansa
Itu baru di belakangnya ada kendaraan truk box dan sudah berupaya mengerem menurut keterangan pengemudinya, namun dari belakang tertabrak lagi.
Di lokasi terpisah, kecelakaan dialami truk syarat muatan di jalur lintas selatan Pacitan dengan Trenggalek, Jawa Timur, Rabu siang.
Truk naas tersebut sempat terbalik akibat kerasnya benturan.
Sebelumnya, truk yang dikemudikan Hadi Sunarto, warga Sragen, Jawa Tengah,
Yang membawa 600 dus keramik itu melaju dengan kecepatan sedang dari Solo menuju Pacitan.
Saat berada di jalan menurun di Desa Warawari, rem truk tiba-tiba blong.
Menghindari jatuhnya korban jiwa, sopir memilih menabrakkan truk ke pembatas jalan.
Meski bagian depan truk ringsek dan seluruh muatan keramik hancur, sopir dan kernet selamat.
Tahu-tahu pas turun itu saya remnya nggak berfungsi sama brake, nggak bisa.
Lajune banter.
Mau saya tikungkan keluar lepas dari aspal.
Mau saya kembalikan ke tengah, keburuan gelempang itu.
Jadi ada kerusakan di rim.
Jadi remnya blong, tidak bisa untuk di rem.
Kita pelanting ke bahu jalan.
Prendiamo tra un po' dalla pasta.
Untuk mengantisipasi terjadinya kemacetan, polisi.
Ada di lokasi untuk mengatur lalu lintas.
Tim Liputan CNN Indonesia.